Aku kan udah berikan hak pakai rumah itu buat kalian.
Kamu gak usah pindah dong.
Aku mau cari kerjaan di kota lain.
Aku itu sangat bisa bantu kamu.
Aku punya banyak koneksi, Rob.
Aku gak butuh bantuan kamu.
Jadi ibu dan keluarga mau pindah?
Kalau rencana itu sih memang ada, Nak.
Aku tuh curiga sama Bandung.
Dia tuh kelihatannya baik.
Tapi sebenarnya dia tuh licik.
Kalau dia adalah penyebab kematian papa kamu.
Aku tuh yakin banget.
Tapi aku nggak punya bukti.
Polisi juga sampai sekarang belum dapat bukti.
Yaudah, kamu sabar ya.
Ntar aku biar selidikin masalah ini biar jelas semuanya.
Gak usah lah, Ndra.
Bandung itu kuat.
Dia punya segalanya.
Aku tuh gak mau kamu kenapa-napa.
Kalau ada lowongan pekerjaan yang kira-kira pas buat aku.
Tolong kasih tahu aku ya.
Kamu mau melamar kerja?
Aku harus cari pekerjaan.
Aku gak mau keluarga aku tuh terus tergantung sama Bandung Bondowoso.
Kamu nolak lamaran si Bandung Bondowoso.
Iya, Landra.
Aku mana mau nikah sama orang yang udah ngebunuh papaku sendiri.
Ya, semoga aja Kak Roro mau deh, Ma.
Mama mau bicara sama kamu, Roro.
Tadi Mama sudah diskusikan sama Kinanti masalah tawarannya Nak Bandung Bondowoso.
Ma, Mama masih mau nukur aku sama harta.
Aku nih bukan barang, Ma.
Pokoknya aku gak mau nurutin perkataan mama untuk nikah sama dia.
Yang jelas, aku sama Mama udah setuju.
Kalau kakak harus secepatnya menikah dengan Kak Bandung.
Kamu jangan lancang ya, Kinanti.
Ya aku gak mau hidup miskin.
Satu-satunya cara supaya kita tetap hidup berkecukupan.
Kakak harus menikah dengan Kak Bandung.
Bosan hidup lo?
Kalau ada yang mau lo bicarain sama gue.
Lo tinggal datang ke kantor gue.
Gak berhak ngambil harta Pak Sandoro.
Kembalikan semua harta.
Lo tau apa soal itu?
Lu tuh baru jadi pacarnya Roro Jonggrang.
Belum jadi bagian keluarga mereka.
Lo jangan pernah bermimpi bisa nikahin Roro Jonggrang.
Karena dia itu milik gue.
Siapa yang lebih pantas jadi suaminya Roro Jonggrang?
Sorry, aku belum sempet nyimpen nomor kamu, Ro.
Nggak perlu. Percuma juga kamu nyimpen nomor aku.
Gak akan berguna.
Kamu nelfon aku pasti kamu pengen terima lamaran aku kan?
Aku gak mau nikah sama kamu.
Aku nelfon kamu, aku cuma mau bilang.
Kalau aku sekeluarga akan pindah rumah.
Kamu mau pindah, Ro?
Ro, aku kan udah berikan hak pakai rumah itu buat kalian.
Kamu gak usah pindah dong.
Aku mau cari kerjaan di kota lain.
Ro, kalau kamu cuma nyari kerjaan,
Aku itu sangat bisa bantu kamu.
Aku punya banyak koneksi, Rob.
Aku gak butuh bantuan kamu.
Jadi ibu dan keluarga mau pindah?
Kalau rencana itu sih memang ada, Nak.
Ibu dan keluarga nggak usah pindah dari rumah itu, Bu.
Maaf ya, anak Bandung.
Tapi kami sekeluarga nggak mau berhutang budi sama orang lain, nak.
Saya janji saya nggak bakalan ngutak-ngatik rumah itu, Bu.
Atau gini aja, Bu.
Ibu sebagai kepala perkebunan dan.
Roro dan Kinanti sebagai pelaksana di lapangan.
Nanti saya diskusikan dulu dengan anak-anak ya, Nak, ya.
Kalian bersedia nggak menerima tawaran pekerjaan dari Bandung Bondowoso?
Kita jangan berhubungan lagi sama orang itu, Ma.
Kak, kita itu butuh pekerjaan.
Ya tapi kita nggak harus terima kerjaan dari dia juga.
kita harus menerima uang dari dia juga kali
Terus kita mau dapat uang dari mana buat kebutuhan sehari-hari?
Bandung Bondowoso itu jahat.
Dia yang udah ngebunuh papa.
Kalau dia pelakunya, pasti polisi udah nangkep dia kok.
Ya justru itu hebatnya Bandung.
Bandung Bondowoso itu punya kekuatan.
Dia tuh gak akan bisa tertangkap walaupun udah ngelakuin kejahatan.
Terserah kakak deh.
Menurut Mama gimana?
Maaf ya Roro, Mama setuju sama pendapatnya Kinanti.
Ini tuh demi kelanjutan kehidupan kita, Roro.
Hanum, tumben kamu di sini.
Aku punya kabar baik banget buat kamu.
Jadi, aku barusan masukin aplikasi lamaran aku ke kantornya Bandung Bondowoso.
Ya jadi sekretaris lah.
Aduh, Hanum, kenapa masih di kantornya dia sih?
Kan masih banyak kantor yang lain.
Kamu sadar deh.
Nih ya, kalau misalnya aku diterima di kantornya dia.
Aku bakalan bisa cari bukti-bukti kejahatannya Bandung Bondowoso.
Terus siapa yang seneng?
Kok aku gak kepikiran sampai situ ya?
Aku dukung kamu deh kalau gitu.
Udah, kamu tenang aja ya.
Pokoknya kalau semua bukti-bukti itu udah terkumpul,
Aku bakalan siap laporin dia ke polisi.
Makasih ya, Nom.
Kamu tuh emang sahabat aku yang paling baik.
Oke, perhatian semuanya.
Mulai sekarang, pimpinan perkebunan kita adalah Ibu Sumarti.
Dan yang jadi pengawas di lapangan adalah Roro dan Kinanti.
Jadi apa pun perintah mereka harus kalian turuti.
Roro, silahkan kamu berikan sambutan buat para pekerja.
Kelihatannya kamu kurang nyaman ya?
Dengan jabatan sebagai pengawas lapangan.
Bukan urusan kamu.
Kalau kamu gak suka dengan jabatan pengawas lapangan,
Aku bisa kasih kamu pekerjaan yang lebih bagus.
Koneksi aku banyak loh.
Aku gak bakalan sudi nerima kerjaan dari orang yang udah ngebunuh papa aku sendiri.
Mama masih mau belain dia?
Dengan keculasan dia kita kehilangan ini semua, Ma.
Harusnya kamu tuh berterima kasih sama anak Bandung, Roro.
Karena dia sudah memberikan kita pekerjaan.
Mah, perkebunan ini punya kita semua.
Dan dia udah ngerebut ini dari kita, Ma.
Nggak apa-apa, Bu.

terima kasih ya